Habis jalan-jalan biasanya tak lengkap rasanya jika kita tidak mencicipi makanan khas daerah.
Sebagai salah satu kota yang menjadi pusat perkembangan agama Hindu dan Islam di Indonesia.
Kudus memiliki sejarah kuliner yang cukup unik.
Anita Maya akan mengajak Anda untuk mencicipi hidangan khas Kudus, Jawa Tengah.
Sebelum masuknya ajaran Islam, mayoritas penduduk Kudus memeluk agama Hindu.
Datangnya Islam kemudian meninggalkan warisan kuliner yang dilanjutkan masyarakat Kudus hingga kini.
Bagi umat Hindu, sapi merupakan hewan yang disakralkan.
Maka Sunan Kudus menganjurkan umat muslim di Kudus untuk tidak menyembelih sapi dan mengkonsumsinya.
Sejak saat itu, daging kerbau menjadi pengganti daging sapi.
Ini dia soto kerbau. Kalau soto Kudus itu khasnya soto kerbau ya, Bu ya? Iya.
Betul. Yang mana daging kerbaunya yang mana? Ini yang daging kerbau. Wah, ini daging kerbau. Bedanya sama daging sapi apa ya, Bu ya? Kayaknya kelihatannya sama. Ya.
Seratnya lebih besar kerbau.
Kalau masalah rasa mungkin legitnya legit kerbau.
Tekstur daging kerbau lebih berserat dibandingkan daging sapi.
Karena itu, daging kerbau harus dimasak lebih lama agar lebih empuk.
Ini pertama kalinya saya bakal nyobain daging kerbau.
Kuahnya seger ya Bu ya. Berarti ini kuah bening. Iya.
Lebih berserat.
Ya. Tapi
Kurang lebih sama sih ya.
Tapi aromanya juga agak beda ya, Bu? Iya.
Daging kerbau ya? Ya.
Bumbu yang digunakan pada kuah soto ini adalah bawang merah, bawang putih, ketumbar, merica.
Dan kemiri yang dihaluskan.
Bumbu-bumbu ini kemudian ditumis dan dimasukkan ke dalam kuah kaldu daging kerbau.
Yang sudah diberi rempah-rempah seperti serai, daun salam, lengkuas, jahe, daun jeruk, dan juga jintan.
Aroma kuah yang berbumbu dan daging kerbau yang lembut sangat menggugah selera.
Porsi soto ini cocok sebagai menu sarapan.
Tidak terlalu banyak, tapi cukup mengenyangkan.
Tambahan lauk seperti sate telur, sate usus, tempe, dan tahu bacem juga tersedia di sini.
Harganya pun cukup bersahabat, yaitu Rp5.000 saja per porsinya.
Beragamnya budaya Nusantara tidak hanya menghasilkan keberagaman adat istiadat.
Tetapi juga berbagai macam sajian unik yang patut dicoba.